Lara mau ibu.
Lara takut tidur sendirian.
Oh, kirain ayah ada apa?
Iya, ayah juga lagi nungguin ibu.
Ini ibu belum pulang.
Mendingan sekarang Lara tidur aja duluan.
Ayah janji deh.
Pasti ibu udah ada di sebelah Lara.
Sini.
Kalau sekarang dilakukan?
Sudah saya pulangkan.
Dan tamu yang akan menginap.
Jadi, semuanya aman, Pak.
Kita bisa bakar hotel ini malam ini juga.
Makin cepat dilakukan.
Makin cepat pula.
Saya bisa dapatkan uang asuransi itu.
Mereka membakar hotel ini.
Aku harus segera pergi dari sini.
Tadi pagi kan aku ganti resepsionis.
Aku masukin satu tamu.
Aduh, aku harus peringatin.
Dia Dewi, Pak.
Dia karyawan baru di sini.
Kenapa dia ada di sini?
Saya juga nggak tahu, Pak.
Gawat, dia bisa jadi ancaman buat kita.
Jangan lari kamu.
Oh, mati lampu.
Ada apa, Bu?
Ada apa? Ada apa, Mbak? Saya nggak ada waktu untuk jelasin. Pokoknya Bapak sama Ibu keluar dari sini sekarang ya. Iya. Dewi, mau ke mana?

Hotel ini bahaya.
dewi buang kemah kau

Weh.
Mau ke mana?
Dewi!
buang kemah kau
Dewi, tunggu!
Enggak, Pak, saya nggak akan ngomong.
Gara-gara masalah ini semua jadi berantakan.
Dan mama marah sama aku.
Aku harus ceritain semuanya.
Apa aku harus ceritain masalah ini?
Kenapa aku nggak bisa nentuin nasib aku sendiri ya?
Kenapa aku nggak bisa dapetin kebahagiaan aku?
aku nggak bisa dapetin kebahagiaan aku

kenapa aku nggak bisa dapetin kebahagiaan aku

kenapa aku nggak bisa dapetin kebahagiaan aku

kenapa aku nggak bisa dapetin kebahagiaan aku
kenapa aku nggak bisa dapetin kebahagiaan aku
kenapa aku nggak bisa dapetin kebahagiaan aku
kenapa aku nggak bisa dapetin kebahagiaan aku

kenapa aku nggak bisa dapetin kebahagiaan aku
kenapa aku nggak bisa dapetin kebahagiaan aku

kenapa aku nggak bisa dapetin kebahagiaan aku
Itu kan Andre.
Kamu ngapain di sini sendirian, Re?
Kamu lagi ada masalah ya?
Kalau kamu mau cerita sama aku,
Aku mau dengerin.

Kamu kenapa, Andre?
Aku gak tahu apa yang aku rasain.
Kehidupan aku udah hancur.
Keluarga aku hancur. Pernikahan aku juga hancur.
sekarang udah nggak ada yang tersisa lagi

sekarang udah nggak ada yang tersisa lagi
Ayah? Kenapa saya?
Lara mau ibu.
Lara takut tidur sendirian.
Oh, kirain ayah ada apa?
Iya, ayah juga lagi nungguin ibu.
Ini ibu belum pulang.
Mendingan sekarang Lara tidur aja duluan.
Ayah janji deh.
Pasti ibu udah.
Ada di sebelah Lara.
Sini, sama ayah.
Peluk ayahnya.
Ini anak ayah yang cantik tuh.
Lalu lalang sambil tua toel.
Ibu kamu belum tentu pulang.
Jadi jangan bawel dan rewel.
Mama ngomongnya jangan seperti itu dong.
Jadi orang kok ada ya.
Punya karakternya abstrak.
Orang yang namanya pengantin baru ini.
Hari begini ini lagi betah-betahnya di rumah.
Ini malah keluyuran nggak jelas ke mana.
Dia pasti menikah dengan kamu.
Pasti sekarang lagi.
Lila orangnya tidak seperti itu ya.
Dan aku mohon.
Mama jangan ngomong seperti itu di depan Lara.
Lara ini kan masih kecil, nggak.
pantes denger ya ma
Ya, bilang aja biar dia tahu.
Mama nggak punya perasaan apa?
Kan ada Aye di sini.
Kita tunggu bareng-bareng ya.
Ntar lagi ibu juga pulang.
Kita membiarkan dia terbakar di
Dalam sini, Pak.
Kamu nggak punya otak, ya?
Kalau kita nolong dia.
Kita kebakar dua.
Semuanya sudah terbakar.
Biarin aja dia mati.
Jangan sampai saya mati.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Berapa orang korbannya?
Ada satu korban, Pak, dalam kebakaran ini.
Tapi jasadnya sudah tidak bisa dikenal lagi.
Sudah hancur dan gosong, Pak.
airnya dibakar pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Ada apa, Pak? Kosong.
terima kasih pak
Kasian banget. Kebakaran ya. Itu.
Gimana nih kerjaan kita nih?
Saya dapat kabar hotel saya kebakaran.
Betul, Pak, semuanya habis terbakar, Pak.
Kenapa bisa terjadi? Kenapa?
saya tidak tahu pak

Sepertinya ada unsur kesengajaan, Pak.
Saya kan nggak pernah punya musuh.
ada satu korban pak
ada satu korban pak
Ada satu korban.
ada satu korban pak
ada satu korban pak